Masuki hari kedua kejuaraan bulu tangkis Daihatsu Indonesia Masters 2018 yang berlangsung di Istora Senayan.
Para pemain unggulan masih mendominasi babak pertama.
Pasangan ganda putra peringkat satu dunia Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya berhasil menambah wakil Indonesia.
Di putaran 2 usai mengalahkan pasangan Thailand, Tin Isrianet dan Kittisak Namdash.
Meski sempat mendapat perlawanan alot di awal set pertama, The Minions mampu menuntaskan permainan dengan skor 21.
Pada set kedua, Kevin Marcus tampil meyakinkan dan mendominasi jalannya pertandingan.
Pasangan peringkat satu dunia ini menutup set pertama dengan skor yang sama.
Langkah Kevin Marcus ke putaran kedua tidak diikuti salah satu kompetitornya, Muhammad Ahsan dan Angga Pratama.
Ahsan dan Angga menyerah dua set langsung dari ganda Denmark yang juga merupakan unggulan keempat.
Di nomor tunggal putra, pebulu tangkis senior Indonesia, Sony Dwi Kuncoro memastikan diri lolos ke putaran kedua.
Usai mengalahkan peringkat 9 dunia asal Hong Kong, Kalong Angus.
Pertandingan berjalan dengan sengit, beberapa kali rally-rally panjang pun terjadi.
Sony yang kini berperingkat 97 akhirnya keluar sebagai pemenang.
setelah menang dua set langsung dengan skor dua puluh satu sembilan belas dua puluh satu sembilan belas
Di babak kedua, Sony akan bertemu Tommy Sugiarto yang mengalahkan sesama pebulu tangkis Indonesia, Cesar Hirentusta Vito.
Sayangnya, langkah Sony dan Tommy ke babak kedua tidak diikuti Ihsan Maulana Mustafa.
Meski sempat membalikan keadaan di set kedua, pebulu tangkis 22 tahun itu akhirnya menyerah 16-12.
Di tangan pebulu tangkis Denmark.
Rasmus Gemke di set ketiga.
Sementara itu dari nomor tunggal putri, unggulan pertama Zhu Yingtai harus berjuang keras di babak pertama Indonesia Masters 2018.
Tertinggal 23-25 di set pertama.
Pebulu tangkis asal Taiwan tersebut sukses untuk merebut dua set berikutnya.
Dan menaklukkan pebulu tangkis Kanada Michelle Lee dengan skor 23-25, 21-12, dan 22.